Mahasiswa Fakultas Teknik Universitas Muhammadiyah Surabaya, Jawa Timur berinisiatif membuat inovasi.
Batu paving dengan memanfaatkan limbah medis berupa masker bekas pakai dan cangkang kerang.
Kedua bahan baku ini banyak terbuang di sekitar kawasan Putat Kulon Indah, Surabaya, Jawa Timur.
Dalam proses pembuatannya, mahasiswa mengumpulkan limbah masker, kemudian dicuci terlebih dahulu.
Menggunakan deterjen. Setelah itu, limbah masker dikeringkan dan dibakar hingga menjadi abu dengan
Alat pembakaran ramah lingkungan. Sementara untuk limbah cangkang kerangnya, bersihkan terlebih dahulu.
Dan keringkan. Berikutnya ditumbuk agar halus sebelum akhirnya dicampur semen dan abu dari
Limbah masker. Selanjutnya, diaduk dan akhirnya dicetak. Jumlah masker itu dalam perbandingannya.
Ini kita menggunakan perbandingan dalam campurannya.
Jadi untuk limbah masker dan juga cangkang kerangnya sendiri itu kita pakai untuk pengganti semen. Jadi.
Cangkang yang khususnya di desa pesisir ini. Nah, limbah cangkang dan limbah masker itu kita kelola menjadi batako seperti itu, sehingga dari yang terbengkalai menjadi bernilai. Begitu.
Di lain pihak, masyarakat sangat antusias karena mendapatkan edukasi dari mahasiswa.
Dengan kegiatan ini, masyarakat bisa lebih mencintai lingkungan.
Semacam ilmu ya, edukasi ya, terkait dengan pemanfaatan limbah.
Dari kerang maupun dari masker ini. Semoga nanti hasilnya bisa dipakai untuk kepentingan warga juga, kembali ke warga juga.
Usai simulasi, peralatan pembuatan batako disumbangkan ke masyarakat agar bisa langsung.
Digunakan berproduksi. Triburoto Purnawanto, Surabaya, Jawa Timur.